Kang, kita ini kan banyak utang budi sama Pak Haji. Jadi menurut Mina, Akang jangan ngomong ya. Takutnya.
Salah ngomong. Jadi Akang diam aja, biar Minah yang ngomong. Iya, Mah. Akang juga bingung. Serba nggak enak.
Dikasih nggak mungkin, nggak dikasih takut nyakitin. Iya.
Tadi itu. Ah, kelamaan. Langsung aja lu cerita. Tadi udah ketemu di jalan. Saya suruh dia dinas, tapi
Nggak pakai baju seragam. Perintah belum selesai, dia langsung kabur.
Udah, gua kagak mau dengerin cerita lu. Pokoknya lu cari si Muhram. Tunggu aja Pak RW, nanti juga ke sini.
Ditungguin sampai besok juga si Muhram nggak bakalan ke sini. Lu kayak nggak tahu si Muhram aja.
Sekarang lu cari si Muram sampai dapat. Kalau udah ketemu, lu ngadep gua ke kantor RW. Iya, Pak RW. Udah.
Gua tahu apa yang lo rasain. Lo sih pacaran baru sebentar. Gua udah tahunan. Awalnya memang susah.
Keinget terus. Apalagi ini pacar pertama lo. Tapi gue
Yakin.
Pelan-pelan, lo pasti bisa buat ngelupain Nadia.
Gue gak mau ngelupain.
Nadia itu masih sayang sama gue.
Cuma bapaknya aja yang ngeselin.
Gue sama Selvi gak punya masalah.
Sama adik-adik gua.
Hukum karma berlaku.
Ambil sisi positifnya aja.
Apa sisi positifnya?
Lu kan lagi nggak bisa jajan.
Lo nggak dapat uang jajan selama 2 bulan.
Jadi lu nggak perlu cari-cari alasan kalau Nadia ngajak lu jalan.
Iya, orang gue bercanda.
Lo.
Kita ini kan banyak utang budi sama Pak Haji.
Jadi menurut Mina.
Takutnya salah ngomong.

Diam aja, biar Minah yang ngomong.
Akang juga bingung, serba nggak enak. Dikasih nggak mungkin.
Nggak dikasih, takut nyakitin.
Hah, itu Pak Haji udah keluar.
Ingat ya, Kang.
Ada Bu Aminah sama Pak Rijal.
Mari masuk, Bu, Pak.
Silakan, Bu. Ayo masuk. Bu.
Buat ngasih baju.
Aminah. Bu Aminah.

Toh?
Silakan duduk, Bu, Pak. Ya. Iya. Ya wis kalau gitu saya mau siapin minuman dulu sebentar, ya.
Yuk, kamu kenapa? Kelihatannya capek banget. Saya muter-muter nyari si Muhram dari tadi. Emang belum
Ketemu. Tadi udah ketemu, terus saya suruh pulang. Pas saya ke rumahnya, malah nggak ada.
Muhram, dari mana lu? Gua udah ide keliling kampung nyariin lu. Pulang ke rumah, Pak RW. Kok bisa?
Pulang ke rumah. Bukannya tugas. Disuruh pulang sama Yoyo, Pak RW. Kagak mungkin. Lu orangnya.
Kelewat rajin. Perintah belum selesai.
Lu udah jalan. Lu serius kagak jadi hansip? Gua mulai pegel sama lu. Lu mestinya bisa bantu gua. Ini malah
Bikin jadi tambah ribet. Atuh serius, Pak RW. Lu sekarang ke pos. Oh, siap. Pak RW, saya ke pos suruh.
Ngapain? Makanya lu jangan selonong, Boy. Gua belum selesai ngasih tahu.
Sekarang lu cari si Yoyo.
Maaf Pak RW, carinya di mana? Terserah lo mau cari di mana.
Mengenai bayi, Bu. Iya, ndak apa-apa, Bu. Saya juga seneng kok bayi laki-laki. Kan Indri senengnya.
Sama yang bayi perempuan ya, Pak. Makasih ya, Pak. Makasih ya, Bu.
Kan bajunya kita kasihkan ke Bu Aminah aja.
Ya enggak apa-apa, Beb.
Ya wes, kalau gitu sebentar ya, saya ambilkan dulu bajunya ya.
Ada apa ya, Beb?
Pak Aji nggak tahu apa-apa, Bu.
Sebelumnya saya minta maaf mengenai bayi.
Waktu di rumah sakit, saya pikir ibu bercanda.
Yang mana ya, Bu?
Mengenai waktu ibu minta bayi.
Bu Aminah bercanda.
Ibu ndak mau ngasih anaknya untuk saya.

aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
Sampai jumpa.
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
aku mau kasih anaknya
Sampai jumpa.